Ada apa, prajurit?
Hamba mau melapor.
Kalau Argadana berhasil menyusup.
Dan mengacak-ngacak ruang pusaka.
Dia mau mengambil kujang kembar.
Dan dia tidak berhasil.
Dan kujang kembar itu melesat kabur.
Dia mengincar kujang kembar.
Akhirnya makan juga.
Kiku juga belum mempersilahkan.
Malu sama Raden sama Nyimas.
Silahkan disantap, Raden.
Tuh, Amin dengerin kata Kikuwu juga.
Kamu masuk ke basa-basi saja.
Dulu, Paman. Oh iya, Raden. Allahumma barik lana.
Razaqtana wa qina.
Masa kejebur lagi ke kali?
Karena jurus bajing kiringku.
Di dalam tubuhmu, Nyai Rompang.
Dasar pengkhianat tidak punya malu.
Kalau kau tidak membokongku.
Kau bukan lawanku, Amuk Marugul.
Terima kasih atas pujianmu.
Kamu menyerahlah, Nyai Rompang.
Daripada aku menyerah.
Lebih baik aku mati.
Aku katakan sekali lagi kepadamu.
Aku sangat tidak suka dengan bualanmu, Nyai Rompang.
Aku sudah memerintahkanmu.
Untuk pergi ke Gunung Cihanjuang.
Malah pergi ke istana Pajajaran.
Untuk mengacau di sana.
Aku bukan cecungukmu.
Jadi apa yang mau aku lakukan?
Aku akan berikan.
Pelajaran yang sangat begitu indah kepadamu.
Oh, luka dalam.
Semakin parah.
aku akan menerima kesalahanmu
kau akan menerima kesalahanmu

Aku akan menang.
Kurang ajar.
Kau Amuk Marugul. Tunggu pembalasanku. Urusan.
Kita belum selesai.
Iya.
Sangat.
Sepertinya akan sulit bagiku.
Keluar dari istana.
Ini.
Aku harus mencari cara.
Dinda Kentring.
Ke mana dia pergi?
Ampun, Gusti.
Apa prajurit?
Mau melapor.
Kalau Argadana berhasil.
Benar, Gusti. Dia mau mengambil kujang kembar.
Dan dia tidak berhasil dan kujang kembar itu melesat kabur.
Dia mengincar kujang kembar.
Aku tidak akan pernah mengampuni.
Kunaon atuh, Nyi Iroh?
Kok setelah minum obat saya.
Teh Nyi Iroh mandang saya seperti ada yang aneh?
Emang ada yang aneh dari saya?
Justru Nyai teh mau berterima kasih sama Aki.
Da Aki teh sudah bager ka Nyai.
Sudah mau ngasih obat.
Eta mah memang sudah kewajiban saya.
Membantu Nyai sebagai sahabat deket saya.
Padahal teh kalau Nyai mau ngobatin diri sendiri.
Nyai teh mampu.
Pan Nyai seorang tabib yang hebat.
Bisa bikin obat sendiri.
Tapi yang bikin Nyai sekarang sehat ya.
Sebenarnya ada obat yang lebih paten.
Obat naon eta teh?
Kehadiran saya di sisi Nyai.
Tapi bener Aki, da.
Lamun aya aki teh asa.
Aki teh jauh di mata, deket di hati.
Jauh di mata, deket di hati.
Atau eta namanya cacat.
Matanya aja jauh, tapi hatinya deket.
Bukan begitu, Aki.
Kumaha gitu kan, Nyai?
Aduh, saya malu untuk mengungkapkannya.
Takutnya hati saya malah jadi ambyar.
Jujur saja, Nyai.
Saya mau tidur selalu ingat Nyai.
Bangun tidur, inget Nyai.
Lagi masak juga inget Nyai.
Makan inget Nyai.
Selesai makan perut saya sakit.
Alah, bating, bating inget Nyai.
Punten, Nyai, saya ke belakang dulu.
Jadi jawabannya digantung kieu.
Kumaha itu jawabanana, aduh.
Tangguh juga Senopati ini.
Sepertinya kita tidak akan sanggup mengalahkannya.
Jangan menyerah, Nyai.
Ayo kita serang dia dari arah yang berbeda.
Aku
seseorang menganggur dirimu
Aku